Minta sama Jody untuk beli bengkelnya Om Deden, Nona. Kamu mau ya injak-injak harga dirinya Nara?
Jody buat bayarin bengkel Bapak. Kamu tahu soal ini dan kamu nggak bilang sama aku, Nona? Kamu tahu dari mana, Neng Nona? Katanya, maksud katanya apa sih, Kakak? Kenapa fitnah aku kayak gini sih, Kak? Nona, aku tahu kamu nggak bakal ngaku soal hal ini. Ya, jadi aku terpaksa bawa saksi.
Apa kamu mau dilecehkan dan direndahkan seperti ini, Winona? Cuma gara-gara hal kecil seperti ini. Dan kamu, Nara, kamu boleh jadi atasan. Jadi petinggi di perusahaan papa saya. Tapi saya juga berhak untuk membayar utang Winona dan melepaskan keluarga Winona dari masalah ini. Sekarang kita impas. Kamu ambil sertifikat itu, kamu ambil kembali bengkel itu, dan kamu jangan pernah ganggu Winona dan
Keluarganya lagi. Jody, tapi siapa yang nyuruh kamu beli bengkel itu? Nggak ada kan? Jody, Om tidak salah pilih. Ternyata kamu bisa membahagiakan Nona. So, saudara-saudara sekalian, saya
Sudah tidak punya utang budi lagi ya. Bengkel itu sudah dibeli dan dilunasi oleh calon mantu saya. Pak Jody, saya nggak butuh bantuan Anda. Sedikit pun saya nggak butuh untuk membantu.

Kenapa sih fitnah aku kayak gini, Kak? Pasti kakak udah kerja sama kan sama Jody.
Supaya aku sama Nara bisa berpisah, ya kan? Kamu bilang apa? Kamu tega ya? Setelah aku
Tadi pagi belain kamu. Dan gara-gara apa? Karena kamu mau tutupin perbuatan kamu.
Tanya rela mau bunuh diri demi Nara. Dan sekarang kakak tega kan ngefitnah aku supaya kakak bisa dapetin Nara lagi? Apa? Neng Tania pernah mau bunuh diri untuk Nara? Udah, Ken. Udah. Nona, kamu
Dengar ya. Jangan bawa Tanya.

Gak mungkin Nona dan Jody ikutin kita sampai sini.
Dan mulai dari sekarang kamu nggak
Pura-pura baik sama aku lagi.
Udahlah, Nara.
Kamu mendingan jujur aja.
Selama aku di rumah sakit.
Dan sampai sekarang juga.
Kamu cuma baik sama aku.
Karena permintaannya Nona, kan?
Kamu nggak usah lagi peduli sama aku.
Aku tahu kok betapa nggak enaknya.
Jadi pelarian cinta.
Dan aku nggak mau kamu baik sama aku.
Karena pelarian dari Nona.
Tapi bukan maksud dia menyakiti kamu.
Kamu baik banget ya.
Nona selama ini selalu bikin masalah.
Selalu nyusahin kamu.
Bersikap baik.
Ya udah, aku pergi dulu ya.
Kapan-kapan aku mau ngajak kamu ngedate ya.
Aku nggak bisa janjiin apa pun.
Aku akan berusaha untuk.
Bisa mencintai kamu lagi.
Itu udah cukup buat aku, Nara.
kira kira aku juga
tapi sama dengan nona
aku gak mau
kamu udah kelar
dan yang paling penting
jangan sampai ataque
aku blab ternyata